Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Menggelar sidang gugatan class action kasus gugatan ginjal akut progresif.
Pikal, Selasa sore. Sidang yang semula digelar perdana kembali ditunda lantaran banyaknya pihak tergugat yang tidak
Persidangan. Dalam sidang kali ini, majelis hakim hanya memeriksa.
Legal standing para pihak berperkara, yaitu pihak penggugat yang terdiri dari tiga kelompok, orang tua korban, serta tergugat yang hadir, yakni PT Afi Farma Pharmaceutical Industry,
PT Tirta Buana Kemindo, Badan Pengawas Obat dan Makanan, serta Kementerian Kesehatan. Kuasa hukum keluarga korban mengaku kecewa dengan adanya penundaan sidang perdana ini, terlebih pemerintah dinilai tidak serius dalam menangani kasus gagal ginjal akut yang merenggut ratusan nyawa anak tidak berdosa. Menurutnya, sidang tidak perlu ditunda.
Apabila pihak tergugat dalam hal ini Kepala BPOM dan Menteri Kesehatan dapat hadir langsung ke persidangan. Sidang perdana ini akan

Tidak mendapatkan penanganan yang juga serius dari mereka. Selain mengaku kecewa, kesedihan juga terpancar dari wajah para orang tua korban gagal.

Tidak pernah bertemu dengan pihak yang pasti dari perwakilan negara, pihak-pihak terkait, not a single sorry, bahkan mengucapkan simpati, berduka, dan empati itu tidak. Jadi tidak ada, kami sampai sekarang yang masih.
Seperti diketahui, gugatan class action dilayangkan sejumlah orang tua yang anaknya menjadi korban gagal ginjal akut.
Usai mengkonsumsi obat sirup yang mengandung cemaran etilen glikol dan dietilen glikol.
Sidang yang sempat ditunda rencananya akan kembali digelar pada 7 Februari 2023 mendatang.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.